Katanya kondisi Al.
Kurang bagus, jadi dia minta tolong.
Kita semua untuk doain Al. Astagfirullahaladzim. Memangnya Al kenapa? Al.
Baik. Astagfirullahaladzim. Aku gak apa-apa. Aku gak apa-apa. Aku gak bisa. Aku gak bisa. Iya, Papa tahu. Papa tahu sayang, pasti perasaan kamu sekarang ini hancur.
Tapi selama kita masih punya Allah.
Kita masih punya harapan.
Kita mohon sama Allah.
Supaya Al segera sembuh.
Masih ada Allah.
Kita percaya bahwa.
Allah akan membantu.
dapat telepon mama dulu
Belum, ini aku baru aja habis batalin puasa.
Dapat kabar dari dokter.
Kalau kondisinya Al.
Lagi kurang baik.
Tolong doain Al ya.
Supaya cepat sembuh.
Supaya cepat sadar.
Nanti pas sholat Mama akan doain Al.
Siapa lagi, Andin?
Aku telepon.
dia peluk aku lama

tahu apa maksudnya
Telepon.
Kenapa? Ada kabar apa soal Al?
Dan dokter bilang kondisi Mas Al kurang baik sekarang. Dan kita harus siap.
Kita harus siap dengan kondisi nantinya. Apa pun yang terjadi, Pak.
Aku minta mama sama orang rumah.
Oma, Papa kenapa?
Papa pasti sembuh kan?
Rena sayang, kita doain papa ya. Supaya papa cepat membaik.
Ya sekalian ya, Mbak ya.
Sholat bareng kita ngedoain Mas Al.
Biar Mas Al cepet pulih.
Kita bisa berkumpul.
Berbuka puasa bersama-sama ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Chandra untuk mendoakan Al ya.
Papa baru dapat kabar.
Kalau kondisi Al lagi kurang baik.
Jadi minta tolong.
Didoakan untuk kesembuhan.
Al.
Semakin banyak yang mendoakan.
Kan.
Papa rasakan semakin baik.
Pasti aku doain kok, Pa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katanya kondisi Al kurang bagus.
Jadi dia minta tolong kita semua untuk.
Al kemarin kecelakaan mobil, mah.
Tidak sadarkan.
Tadi papa baru.
Permasalahan yang ada. Mendoakan orang sakit supaya.
Cepat sembuh itu adalah ibadah. Iya, betul, Pak. Ya, setelah ini nanti kita mendoakan bersama ya, Pak ya. Kita tuh.
Udah, Papa rasa udah.
Udah semua yang.
Keluarga deket aja.
Aku boleh telepon satu orang lagi.
Ada apa ya?
Apa kabar, Bu?
Kabar saya lagi kurang baik, Bu.
Ada apa, Bu?